Artis ternama Indra Bekti mengalami pecah pembuluh darah otak pada 28 Desember 2022 lalu.
Hal ini menyebabkan dirinya dilarikan ke Rumah Sakit Abdi Waluyo, Jakarta Pusat.
Perawatan ini tentu butuh biaya tidak sedikit, bahkan dikabarnya sampai menyentuh angka miliaran rupiah.
Sebenarnya Indra Bekti sudah memiliki asuransi kesehatan, namun ternyata ia gagal mengambil klaim terhadap asuransi kesehatan miliknya.
Seperti banyak diberitakan, asuransi yang digunakan Indra ternyata memiliki masa tunggu 1 tahun untuk bisa diklaim terhadap penyakit kronis.
Menurut financial planner Budi Raharjo, masa tunggu asuransi adalah hal yang wajar saat baru mengajukan asuransi.
Budi menjelaskan biasanya memang ada masa tunggu selama 3 bulan sampai 1 tahun tergantung perusahaan asuransi.
Selain itu, terdapat kemungkinan di mana pengguna asuransi tidak menjaga polisnya tetap aktif dengan cara melunasi pembayaran polis tepat waktu.
sehingga masa tunggu satu tahun
Bisa terulang kembali walaupun pengguna asuransi bukanlah pengguna baru.
Ternyata masa tunggu ini bisa terjadi beberapa kali loh kalau ternyata orang tersebut tidak menjaga polisnya untuk tetap aktif.
Itu mungkin ya gitu. Jadi misalnya gini, tahun pertama, tahun kedua, tahun ketiga, tahun keempat pembayarannya lancar.
Kemudian tahun kelima ternyata pembayaran sempat tidak lancar gitu ya, sehingga akhirnya polisnya sempat lapse, tidak aktif.
Kemudian diaktifkan kembali.
Saat diaktifkan kembali itu, bisa jadi polis asuransi tersebut akhirnya harus melampaui masa tunggu lagi.
Untuk menghindari kejadian gagal klaim asuransi, Budi memberikan beberapa tips, di antaranya membeli asuransi saat keadaan sehat.
Serta menyesuaikan dengan kebutuhan dan kemampuan.
Contoh, pada tahap awal berkarir atau berkeluarga sebaiknya utamakan asuransi kesehatan.
Kedua, pilihlah asuransi yang secara finansial sehat.
Hal ini bisa dilihat dengan melihat kecukupan modal perusahaan asuransi.
Ketiga, pilihlah asuransi yang mudah diakses baik offline maupun online.
Sehingga mempermudah proses kepengurusan klaim ketika terjadi resiko di mana pun.
Dan yang paling penting adalah membaca dan mempelajari isi polis dengan detail di masa 14 hari free look period.
Atau masa yang biasanya diberikan perusahaan asuransi di awal seseorang hendak membeli polis asuransi.
Jadi 14 hari untuk mempelajari isi polis.
Apakah perlindungannya itu sudah sesuai atau tidak ya.
Terus kemudian juga apakah ada hal-hal yang ingin ditanyakan gitu ya.
Jadi kita jangan hanya mengandalkan penjelasan dari agen gitu misalnya.
Tetapi kita juga membaca sendiri isi polisnya juga seperti apa.
Karena segala sesuatu janji dan komitmen yang diberikan oleh perusahaan asuransi itu semuanya dituangkan di dalam polis asuransi tersebut.
Budi pun meminta masyarakat ekstra hati-hati dalam melakukan pembelian asuransi.
Pastikan layanan serta perusahaan asuransi sudah tepat.
Dan sesuai kebutuhan.
Jangan sampai asuransi yang seharusnya menjadi penyedia dana darurat.
Justru tidak bisa diklaim saat dibutuhkan. Aulia Wardani, Yudis.